Mudah-mudahan Ramadan tahun ini bisa lebih baik dari Ramadan tahun lalu, Pak Saum. Insya Allah.
Kusoy ya, mudah-mudahan. Amin ya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Pak Kamtib.
Lagi pada ngapain? Wasaum? Kusoy? Nyiram.
Ini pasti ada hubungannya dengan menghilangnya Idan selama ini. Mungkin.
Juga ada hubungannya dengan kepergian Ujang. 09 di TKP.
Saya tingkatkan kasusnya menjadi penyidikan. 01. Kalian absen orang-orang yang ronda. Setelah
Itu boleh pulang untuk 12. 01, Komandan.
Kebetulan udah ngantuk. Iya.
Kamu tanggung jawab, kamu makan. Mubazir kalau tidak ntar.
Pertama kali saya ketemu Cici, saya pikir dia gadis yang baik, gadis yang polos, gadis desa bener gitu.
Seharusnya kan cowok yang agresif, Kum.
Ini malah cewek yang agresif. Dunia sudah terbalik. Kamu nggak usah ikut-ikutan pakai.
Kemet deh, Kum. Memang benar dia sudah terbalik. Saya teh jadi curiga sama Cici, Kum. Jangan-jangan dia mau
Nularin saya penyakit, Kum. Jangan-jangan dia tuh penyakitan. Habis itu saya tularin ke EM. Dokter Clara, Guru Yola, Entin.
Kamu mengayalnya kejauhan, Ceng.
Saya sebenarnya takut sama cewek agresif.
Saya ngejar-ngejar cewek itu kan karena seni, Kum. Seninya itu ada di pada saat saya ngejar-ngejar.
Dia susah didapetin. Saya mengeluarkan trik macam-macam, trik inilah, itulah, itulah.
Terus nggak bisa didapetin, itu seninya. Nah sekarang.
Si Cici yang ngejar-ngejar saya.
Terus seninya saya di mana?
Jadi nggak berasa perjuangan cinta, Kum.
Gak ada tantangan.
Saya doakan kamu tobatnya.
Kamu teh jangan doain.
Yang jelek-jelek, Kum.
Ih, didoakan tobat kok jelek.
Itu mah doa yang jelek buat saya.
Gak enak bangunin dia malam-malam.
Kamu kalau malam-malam masak buat Koswara.
Mana ada yang gosong tuh enak, Kum.
Kreces-kreces terus pahit-pahit gimana gitu.
Mau kamu bawa pulang tidak?
Nih makan dulu nih.
Nih, makan dulu.
nih makan dulu nih
nih makan dulu nih
nih makan dulu nih
nih makan dulu nih
nih makan dulu nih
nih makan dulu nih
nih makan dulu nih
nih makan dulu nih
nih makan dulu nih
من النور.
nih makan dulu nih
nih makan dulu nih
nih makan dulu nih
nih makan dulu nih
nih makan dulu nih
Waalaikumsalam.
Maaf ini.
Saya punya motor nggak ya, Kum?
Tadi saya mau teriak minta tolong sama orang kampung, tapi saya takut salah.
Motor kamu tidak hilang, Doi.
Motor kamu ada di rumah saya.
Yang bener, Kum.
Berarti siapa yang mencuri, Kum?
Motor kamu tidak dicuri.
Kamu minjamkan motor sama Aceng, lalu Aceng menitipkannya di rumah saya.
Oh, gitu ya, Kum?
Berarti Aceng baik ya, Kum?
Kalau Aceh nggak minjem motor saya, berarti motor saya hilang ya, Kum?
Kalau ikan bawal mah nggak ada, Ce.
Tadi katanya ada.
Kan tadi Ece cuma nanya ikan aja.
Tapi ini ikan bukan yang saya mau.
Udah deh, nggak jadi aja, Bang.
Yur.
Bapak-bapak perabotna yuk.
Mudah-mudahan Ramadan tahun ini bisa lebih baik dari Ramadan tahun lalu, Pak Saum.
Amin ya Allah.
Lagi pada ngapain?
Insya Allah sebelum Lebaran sudah mulai panen.
Dalam sistem perundang-undangan dan sistem hukum kita.
Artinya sama dengan.
Melakukan kejahatan itu sendiri.
Betul, Kusoy?
Iya, betul Pak Kamtip.
Yang Wasaum tahu.
Tidak boleh disembunyikan.
Ke mana Idan selama ini?
Mungkin Wasaum tahu.
Ke mana dia menghilang beberapa waktu.
Idan pulang ke rumah orang tuanya.
Memangnya ada apa, Pak Kamtip?